Anda masih bersama kami, mantan Kepala Staf Angkatan Udara.
Marsikal Purnawirawan Agus Supriyatna.
Memenuhi panggilan KPK untuk diperiksa sebagai saksi.
Dalam dugaan korupsi pembelian helikopter Agusta Westland.
Milik TNI Angkatan Udara.
Agus tiba di gedung KPK sekitar pukul 9.00.
Dengan pengawalan ketat dari Provos TNI Angkatan Udara.
Agus sebelumnya sempat tidak hadir dalam jadwal pemeriksaan.
Penyidik KPK pada 27 November dan 15 Desember.
Dengan alasan sedang melakukan ibadah umroh.
Lewat pesan singkat kepada awak media, Humas KPK.
Febri Diansyah mengatakan pemeriksaan Agus Supriyatna.
Sebagai saksi untuk tersangka di RUT PT Diratama Jaya Mandiri Irfan Kurnia Saleh.
KPK menduga PT Diratama Jaya Mandiri.
Telah melakukan kontrak langsung dengan produsen helikopter.
Senilai 514 miliar rupiah.
Tapi pada Februari 2016.
Harga penjualan heli dinaikkan menjadi 738 miliar rupiah.
Oleh Dirut PT Diratama Jaya Mandiri.
Saat perjanjian atau kontrak ini berjalan,
Agus Supriyatna masih menjabat sebagai Kepala Staf Angkatan Udara.
Jadi alat pertahanan, ya, sistem senjata untuk militer.
Pengguna pengelolanya itu pasti prajurit.
Nah, prajurit itu punya sumpah prajurit.
Sumpah Prajurit yang kelima, ya, biar teman-teman tahu.
Memegang segala rahasia tentara sekeras-kerasnya itu nggak boleh.
Helikopter Agusta Westland 101 yang pembeliannya menimbulkan kontroversi.
Sebelumnya telah dibatalkan pembeliannya oleh Presiden Jokowi.
Kepala Staf Angkatan Udara pada saat itu.
Marsikal Hadi Cahyanto lalu membentuk tim investigasi.
Untuk menelusuri proses dari mulai perencanaan, pengadaan,
Hingga serah terima helikopter tersebut di tanah air.
Sebelumnya Presiden Jokowi telah membatalkan pembelian helikopter AW101.
Yang diusulkan oleh TNI Angkatan Udara untuk menjadi helikopter kepresiden.
pengadaan helikopter berubah menjadi helikopter kepresidenan
Masalah itu berlangsung secara tertutup di era kepemimpinan.
Kepala Staf TNI Angkatan Udara Marsikal Agus Supriyatna.
Setelah ditolak oleh Presiden, TNI Angkatan Udara tetap membeli helikopter.
Seharga 55 juta dolar itu dan digunakan untuk mengangkut pasukan.
Bukan untuk angkutan khusus presiden.
Masalah terkuak setelah helikopter tiba pada akhir tahun lalu.
Di mana Kepala Staf TNI Angkatan Udara yang baru pada saat itu.
Marsikal Hadi Cahyanto menegaskan helikopter AW101 dibeli dengan
Dana dari anggaran TNI Angkatan Udara.